Good morning, masih bersama Anda untuk mengetahui perkembangan kedatangan dan juga kepastian ya.
Rizik Sihab akankah akan pulang ke tanah air pada hari ini?
Sudah ada rekan kami Mumtazah Chatriningrat yang memantau di sana.
Ya, Taza, bagaimana perkembangan terbaru ya? Apakah sudah ada nih kepastian Rizik Syihab ini akan pulang atau tidak?
Mungkin Anda punya informasi yang lebih update ya.
Good morning Prabu dan juga Dhaniar, baru saja acara penyambutan di Masjid Jami Baitul Amal di Cengkareng, Jakarta Barat ini berakhir.
Dan sebelum diakhiri tadi sekitar pukul 7 pagi diputarkan sebuah rekaman pidato yang berisi suara dari Rizik Syihab.
Yang kemudian memberikan kabar mengenai ataupun konfirmasi mengenai apakah pada hari ini dirinya dan juga keluarganya.
Jadi datang ke Indonesia ataupun tidak. Dan berikut.
Adalah sedikit dari cuplikan rekaman pidato tersebut.
Jadi, hari ini saya harus menunda dulu kepulangan saya.
Karena harus menunggu isyarah dan bisyarah sehingga pulang di waktu yang tepat.
Dan saya akan tetap istikharah, mohon petunjuk Allah Subhanahu wa taala hingga dapat isyarah dan bisyarah.
Jika sudah dapat keputusannya, maka saya sendiri yang akan langsung mengumumkan.
Kepada umat Islam di Indonesia tentang kepulangan saya.
Ya, dan tadi sudah kita dengarkan secara jelas bahwa Rizik Syihab menyatakan membatalkan kedatangan dirinya dan juga keluarganya ke Indonesia pada hari ini.
Jadi kalau memang sebelumnya diinformasikan bahwa pada pagi hari ini rencananya pada pukul 9.20 pagi Rizik Syihab dan juga keluarganya seharusnya sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta sampai di Jakarta.
Namun kemudian tadi sudah kita dengarkan sendiri pidato yang disampaikan tersebut.
Memang menyatakan bahwa dirinya setelah melalui hasil istikharah begitu, meminta doa dan juga melalui hasil pertimbangan yang kemudian didapatkan dari sejumlah ulama.
Yang baik yang meminta dirinya untuk pulang ataupun yang meminta dirinya untuk tetap tinggal di Arab Saudi.
Kemudian dirinya menyimpulkan bahwa dirinya masih belum akan datang ataupun pulang ke Indonesia pada waktu yang dekat.
Untuk mengetahui lebih lanjut sebenarnya.
Seperti apa proses dari penjadwalan keberangkatan ataupun kepulangan Rizieq Shihab? Sudah bersama saya saat ini adalah Slamet Ma'arif selaku Ketua Persaudaraan Alumni 212 yang juga merupakan juru bicara dari panitia penyambutan Imam Besar Rizieq Shihab.
Assalamualaikum Bang Slamet.
Bang Slamet, ini kan sebelumnya ada informasi beliau ini akan pulang, Rizik Syihab.
Namun kemudian kenapa baru pagi hari ini 6.30 pagi mendapatkan kabar kalau memang sebenarnya sudah ada informasi ini sejak kemarin malam yang kemudian dibatalkan.
Begitu ya tiketnya ya.
Kenapa baru pagi ini kemudian didapatkan informasi ini?
Ya, sekali lagi kami panitia dan PA 212 tetap istiqomah mendengarkan apa kata beliau.
Kami tidak ingin mendengarkan dari orang lain dan memang kami akan bubar, kami akan mengambil keputusan ketika beliau langsung yang mengatakan bahwa beliau menunda kepulangannya.
Sampai dengan semalam itu tidak ada kabar dari beliau langsung.
Saya komunikasi hampir setiap 10 menit sekali.
Dengan jam 22.30, 10.30 malam dengan beliau, beliau masih kontak, belum ada penundaan untuk pulang.
Nah, jam 20 karena beliau tidak ada kontak untuk menunda pulang, maka kami masih yakin beliau akan pulang.
Nah, jam 23 malam sudah lost kontak dengan beliau. Kami yakin beliau ada di pesawat.
Tapi kemudian jam 6 ada kontak dengan beliau.
Nah, jam 6 pagi itu kemudian kami kontak dan kemudian dapat informasi dari beliau langsung bahwa berdasarkan istikharah beliau.
Beliau menunda kepulangannya ke Indonesia dan beliau mengirimkan pesan suaranya tadi jam 6.
Tapi kemudian langkah selanjutnya apa nih?
Sebelumnya kan sudah ada jadwal ataupun agenda bahwa setelah nanti ada acara di sini akan menyambut di bandara.
Namun pada hari ini seperti apa nih karena ada perubahan keberangkatan seperti ini?
Iya, pertama kepada jamaah tadi kita sudah berikan pengertian agar secara damai, tertib, kembali ke pulang ke rumah masing-masing.
Doakan Habib Rizieq di sana.
Yang kedua untuk kawan-kawan di bandara.
Kita sudah kirim orang ke sana dan saya kirim suara langsung untuk minta diputarkan di bandara agar jamaah yang di sana bisa kembali ke tempat masing-masing.
Yang lain juga ke stasiun.
Kemudian kepada kawan-kawan Korlap yang sudah berangkat di tengah jalan kami juga komunikasi.
Insya Allah semuanya bisa berjalan dengan tertib.
Bisa kembali ke rumahnya masing-masing.
Ini keputusan terbaik dari HRS dan kita sebagai santrinya, sebagai muridnya, sebagai jamaahnya.
Sami'na wa atho'na.
Beliau. Kalau dikatakan bahwa
Ini adalah salah satu upaya agar nama Rizik Syihab ini tetap terus diingat-ingat oleh masyarakat.
Karena sudah setahun belakangan, sudah 10 bulan Rizik Syihab tidak berada di Indonesia.
Lalu kemudian pamornya dikatakan sudah mulai turun.
Lalu bagaimana pendapat Anda sendiri?
Apakah ini merupakan upaya agar Rizik Syihab kemudian terus-menerus diingat oleh para pengikutnya?
Oh, enggak juga.
Karena keputusan tanggal 21 bulan 2 kita meminta Habib Rizieq pulang adalah keputusan peserta Munas.
Dari 22 provinsi berserta ulama dan tokoh yang hadir di puncak ketika itu.
Karena keputusan Munas.
Meminta beliau pulang, maka kami meminta beliau pulang.
Kemudian kami mempersiapkan penyambutan.
Jadi tidak betul, tidak ada kaitannya dengan itu semua.
Insya Allah kalau HRS akan dikenang oleh umat.
Karena 212 pasti menjadi sejarah Indonesia dan nggak bisa dilupakan oleh siapa pun termasuk dunia internasional.
Dan 212 tidak bisa lepas dengan Habib Rizieq Shihab.
Singkat saja nih Pak, dikonfirmasi saat ini di manakah posisi dari Rizik Syihab?
Ada di Kota Suci Mekah.
Di mananya tepatnya? Tinggal di mana?
Di kediaman beliau.
Di kota suci Mekah.
Terima kasih banyak sama Pak Slamet untuk waktunya.
Dan tadi sudah kita dengarkan bagaimana kemudian persiapan yang kemudian berakhir.
Dengan pulangnya para loyalis dari Rizik Syihab pada hari ini.
Dengan tidak jadinya pulang Rizik Syihab ke Indonesia.
Begitu. Dan memang menurut informasi yang saya dapatkan dan saya dengarkan dari pidatonya,
Bahwa nantinya jika Rizik Syihab benar-benar akan pulang.
Dirinya sendiri yang akan mengumumkan kepulangan tersebut.
Dirinya sendirinya yang akan kemudian memberikan informasi tersebut, tidak akan datang dari PPIB.
Ataupun dari PA 212 ataupun dari FPI.
Nanti rencananya nanti Rizik Syihab sendiri yang akan kemudian memberikan informasi tersebut.
Namun kemudian kita masih akan menunggu kapan istikharah tersebut akan kemudian memberikan isyarat kepada Rizik Syihab.
Untuk pulang, kita akan tunggu seperti apa nanti kelanjutannya.
Dhania dan juga Prabu.
Terima kasih untuk laporan Anda langsung dari wilayah Cengkareng, Jakarta.
Ya, jadi memang sudah dari subuh tadi ya.
Para loyalis dari Rizik Sihab ini menantikan.
Yang mungkin juga Anda ketahui bersama menyebar di WhatsApp group di media sosial.
Soal itu, tapi ini berarti sudah ada kepastiannya ya.
Rizik Sihab tidak jadi pulang ke tanah air pada hari ini.
Karena kepulangannya dibatalkan.
Jadi masih belum ada informasi yang lebih pasti.
Dan semuanya sepertinya menunggu.
Pernyataan langsung dari Rizik Syihab.